Presiden Joko Widodo menerima kunjungan pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat, Rabu siang.
Pertemuan antara Presiden bersama KPK membahas seputar RUU KUHP.
Rombongan pimpinan KPK yang bertemu Presiden adalah
Ketua KPK Agus Raharjo, Wakil Ketua KPK Basaria Panjaitan,
Alexander Marwata, Saud Situmorang, dan Laude Muhammad Syarif.
Sementara Presiden Jokowi didampingi Sekretaris Kabinet Pramono Anung.
Menko Polhukam Wiranto, Mensesneg Pratikno, serta Menkumham Yasonna Laoly.
Pertemuan berlangsung tertutup.
Ketua KPK Agus Raharjo menjelaskan pertemuan bersama Presiden Jokowi.
Fokus membahas penyusunan RUU KUHP.
Ketua KPK mengaku tidak ada batasan waktu atau deadline terkait dengan pembahasan RUU KUHP.
Menurut Ketua KPK, selama proses penyusunan
Pihak KPK dapat memberi masukannya agar tidak ada keberatan dari pihak KPK di kemudian hari.

Pilihannya banyak.
Tadi kita sampaikan bahwa kita berpikir delik korupsi, delik narkoba.
Terorisme dan HAM itu mungkin akan lebih bagus itu di luar KUHP.
Jadi kalau sebenarnya itu dikeluarkan dari RKUHP.
Ini bisa cepat segera ini kodifikasinya.
Nah, seperti itu.
Itu yang pertama.
Karena itu tim pemerintah akan mempelajarinya lagi lebih intens.
Jadi intinya begitu.
Intinya prinsipnya deadline diundur, tidak ditentukan tanggalnya.
Kemudian disusun lagi dengan menerima masukan-masukan dari kami.